Hampir setahun tak terdengar kabar kelanjutan kasus dugaan percakapan porno.
Yang disangka dilakukan oleh Rizik Sihab dengan Firza Hussein.
Kepala Divisi Humas Mabes Polri Irjen Pol Setio Wasisto menyatakan.
Proses hukum kasus tersebut masih berjalan.
Pernyataan itu disampaikan saat Setyo menghadiri pertemuan Humas Polri.
Di Hotel Mercure Surabaya Senin siang.
Ia menyebut kasus Rizik Sihab yang penyidikannya dihentikan.
Hanyalah terkait dengan kasus pelecehan Pancasila.
Yang ditangani oleh Polda Jawa Barat.
Sementara itu kasus percakapan porno yang diduga dilakukan oleh Rizik Sihab.
Dengan Firza Hussein saat ini masih diproses di Polda Metro Jaya.
Seperti diketahui, penyidik dari Polda Metro Jaya kesulitan melanjutkan.
Proses hukum kasus percakapan porno ini karena Rizik Sihab masih berada di Arab Saudi.
Polda Metro Jaya pun telah menetapkan Rizik Sihab dan Firza Hussein sebagai tersangka.
Setelah percakapan porno yang dilakukan keduanya tersebar.
Melalui situs Balada Cinta.
ini adalah penyidik yang kita menangkap
Sekarang di SP3, tapi nanti kalau ada bukti baru bisa dibuka.
Untuk yang tetap jalan berarti?
Chat Prono Habib Rizieq tetap jalan.
Cat Turno sampai saat ini masih jalan.